Yang ada ntar Rifki juga ikutan kesalahin.
Rifki tuh bisa nyelesain masalahnya sendiri, Farel.
Gak usah ikut campur.
Ki, gimana gue gak kesel sih, Ki?
Nadif itu masuk rumah sakit gara-gara Adi CS.
Ya, tapi untungnya aja ya, Nadif itu cuma luka ringan.
Coba kalau kalian memperpanjang masalah, terus nanti ribut.
Emangnya kalian mau nyusul Nadif ke rumah sakit?
Kata Nona Riva yang cantik, dengerin.
Gue juga serius, Pa.
Cek grup deh.
Dia bilang dia ngeliat Michelle ngedorong jatuh Arin.
Mungkin banget kerupuk kulit tega ngelakuin hal itu.
Lo mau ke mana?
Ya gue mau ngeliat keadaan Michelle sama Arin.
Michelle itu gak mungkin.
Kayak gitu.
Yaudah, kita cek sama-sama ya.
Daripada ntar juga Rifki yang gak salah disalahin.
Tega banget sih lo, Sel.
Sampai ngebuat Arin jatuh kayak gini.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Arin.
Lo harus dihukum.
Kalau bisa dipenjara aja sekalian.
mendingan sekali kita bawa arin ke rumah sakit ya
Dia harus dikeluarin aja sekalian dari sekolah.
Gue gak ada dorong Arin, Bella.
Masih sempat lo ngeles, Michelle.
Udah jelas-jelas gue yang liat sendiri.
Pakai mata kepala gue.
Lo ngedorong Arin dari atas.
Sampai jatuh kayak gini.
Mendingan sekarang lo bantu gue bawa Arin ke rumah sakit ya.
Kalo pake ambulan nanti lama.
Naik mobil gue aja ya.
Bantu ya. Gak usah.
Udah ngebuat Arin celaka.
Udah ngebuat Arin kayak gini.
Masih berani lo sentuh dia?
Diam gak lo?
Pelan.
Gue bakal bikin perhitungan sama lo.
Ini bukan lo kok.
Bukan salah lo kok.
Dia ke arah parkiran.

Bel, buka pintunya Bel, yang belakang. Iya.

Elsa.
Tunggu, tunggu.
Gue boleh ikut anterin Arin ke rumah sakit gak?
Yaudah Sel, kamu di depan ya.
Biar mereka di belakang aja.
Gue gak mau ya Michelle ikut nganterin Arin.
Ini semua gara-gara dia, tau gak?
Udah, lo gak usah sok baik ikut-ikut nganterin kita.
Alah, masih aja ngeles, jelas-jelas Arin yang jatuh.
Gak tau diri lo.
Belum tentu baik.
Hatinya tuh jahat.
Kalian kalau nggak tahu apa-apa itu jangan asal ngejudge orang, bisa kan?
Alah, masih aja ngeles. Jelas-jelas Arin yang jatuh.
Gue bisa jelasin semuanya dari awal sampai akhir.
Gue itu gak ada dorong Arin sama sekali.
ya jangan aku aja
pake pake asas juga
jangan aku bella
Usah.
Segala.
Ngaku deh lo.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku
Aku.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Bukannya dia lagi di luar kota?
Mana lagi nih taksi?
Kejar mobil di depan itu ya, Pak.

Iya, ini udah ngebut.
Bu.

emang dia jahat kok

saya bilangnya dia orang tua
ya aku bilangnya dia orang tua
eh kamu bilangnya dia orang tua

Lu dari mana bisa bilang dia jahat?
Lo ada bukti?
Kalau Michelle yang dorong Arin dari atas sampai jatuh ke bawah kayak gitu.
Kalian itu cuma ngeliat sebagian cerita, jadi jangan sembarangan ngomong, Bella.
Gue tuh gak mungkin nyelakain Arin, orang dia kepleset sendiri kok.
Gue sama Bella emang gak liat kok kejadian sebenarnya kayak gimana.
Al, lo kok malah ngebelain Michelle sih? Jelas-jelas kita ngeliat.
Kalian ini macam mana sih pola pikirnya?
Teman lagi sekarat, kalian malah bentrok.
Harusnya berbuat sesuatu dong.
Macam
bisa ga luar biasa
Masih pingsan, Pak.
Eh, ini bubar semua, bubar.
Udah bubar, mau ngapain lagi? Mau gue laporin?
Woi, bisa diem gak sih lo semua?
Udah ikut aja.
Riva, yang ada ntar Rifki juga ikutan kesalahin.
Rifki tuh bisa nyelesain masalahnya sendiri, Farel.
Gak usah ikut campur.